Relawan Jokowi sekaligus Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran, Silfester Matutina, meminta Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyudahi drama menyusul berbagai komentarnya yang kerap menyerang Presiden Jokowi.
Sambil menyebutkan sejumlah tuduhan Hasto terhadap Jokowi, Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran Sylvester Matutina ini bilang
Hasto tak hanya seperti dewa mabuk, tapi juga banyak drama.
Soal anggapan Hasto menjadi penghalang pertemuan Jokowi dengan Mega, Silfester menilai sikap PDIP yang sejauh ini menutup pintu bagi Jokowi.
Tak lepas juga dari peran Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Bukan hanya jurus dewa mabuk, kadang-kadang Pak Hasto ini melankolis kan sampai nangis biasanya.
Sampai nangis, jadi ya saya menghimbau Pak Hasto, saya pikir sudah cukup drama-drama yang terjadi, toh masyarakat juga nggak percaya.
Ya, saya pikir itu keputusan juga di Bu Mega ya, selain Hasto ya.
Bu Mega kan yang punya keputusan.
Jadi bisa jadi ya TikTok kan ada Bu Mega sama Mas Hasto juga, sehingga tidak terjadi.
Saya pikir di sini perlunya kedewasaan Bu Megawati juga sebagai negarawan agar bangsa ini bisa adem.
Ya tolong tanyakan itu benar nggak, siapa tahu bohong.
Kan kita udah berapa kali dibohongin.
Ya, Pak Hasto kan bahasanya selalu gitu ya.
Untuk Pak Jokowi dan Bu Mega ketemu.
Ya kalau saya selalu berpikir positif, tone-nya negatif terus.
Kalau saya berpikir positif.
Itulah perang kata antara Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Menyusul pernyataan Hasto sebelumnya yang menegaskan tak ada pertemuan Lebaran antara Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri dengan Presiden Jokowi.
Sebagai penghalang pertemuan dengan Megawati.
Memang tak ada urgensi Megawati bertemu Jokowi.
Kata Sukur, Jokowi adalah masa lalu bagi PDIP.
Jadi saya selalu ditanya kapan bertemu dengan Pak Jokowi.
Saya bilang urgensinya apa? Pak Jokowi kan udah bagian daripada masa lalu.
Tapi sebetulnya pernyataan Pak Hasto kemarin yang bilang tidak ada pertemuan itu.
Apakah pernyataan Pak Hasto pribadi atau mewakili Ibu Mega yang sudah menyatakan juga hal yang sama sebetulnya?
Persoalannya adalah ini kan terlalu banyak masalah masalah yang timbul sebelumnya.
Jangan sampai misalnya karena kita misalnya ada sesuatu perbedaan yang sangat mendasar.
Dalam pandangan pengamat politik Arya Fernandes,
Pertemuan Jokowi dan Megawati saat ini sulit terwujud.
Menurut Arya, perbedaan pandangan antara Jokowi dan Mega terlalu ekstrim.
Cukup sulit mempertemukan antara Ibu Mega dan Pak Jokowi.
Beberapa tim lobby untuk mencari jalan apakah kedua tokoh ini bisa bertemu.
Tapi sepertinya usaha tim lobby untuk melakukan pertemuan itu sepertinya juga susah ya.
Di internal sendiri saat ini saya kira ada kelompok-kelompok yang menginginkan rekonsiliasi ya, baik.
Terutama pada Pak Jokowi dan juga bergabung dengan pemerintahan Pak Prabowo.
Meskipun ada juga kelompok yang kekeh untuk tidak bisa bertemu ya.
Jadi saya kira peluangnya masih terbuka meskipun sangat sulit untuk bertemu gitu ya.
Senada, pengamat politik M. Qodari juga berpandangan peluang Jokowi bertemu Mega sulit terrealisasi saat ini.
Qodari menyorot Prabowo sendiri sampai saat ini pun belum bisa bertemu Megawati.
Sampai hari ini pun sebetulnya Pak Prabowo kan belum ketemu dengan Ibu Mega.
Jadi sebetulnya nasibnya Pak Prabowo ini 11-12 dengan Pak Jokowi.
Dan artinya rasa senasib sepenanggungan itu muncul di antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Apalagi sekarang kita bicara ada Gibran sebagai wakilnya Pak Prabowo.
Lalu Pak Prabowo akan melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi.
Jadi saya melihat sih pada hari ini ya kemungkinannya akan berjalan Prabowo dengan Jokowi.
Wacana pertemuan Jokowi Megawati muncul di tengah proses sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Bahkan Megawati sendiri mengajukan diri menjadi amicus curiae yang memberi masukan kepada Majelis Hakim Pengadilan Sengketa Pilpres.
Megawati tak sedikit pun memberi pernyataan soal hubungannya dengan Jokowi.
Namun, sekjennya Hasto Kristiyanto kerap melempar kritik dan memberi kode PDI Perjuangan menutup pintu pertemuan dengan Jokowi.